Ketemu sama Andre. Tapi kan gue bisa ketemu dengan Dewi. Gue cerita aja langsung sama bininya. Ya. Mas. Ini kerjaan kita sangat numpuk.
Dan kayaknya nggak mungkin kita nyelesain dalam waktu 2 minggu, Pak.
Gini deh, kalau 3 bulan gimana?
Yang benar aja, bisa hancur proyek saya.
Saya ada solusi sih, Pak.
Mungkin Bapak patut pertimbangkan.
Saya ada referensi advertising lain kalau Bapak mau coba.
Selain harga bersaing,
Saya juga jamin dia bisa menyelesaikan dalam waktu 2 minggu.
Silahkan Pak dihubungin.
Kamu yang nanya sama aku mau ngapain?
Itu tes DNA kamu sama Andre.
Emangnya kamu gak yakin ya kalau Andri itu anak kamu?
Ini bukan tes DNA, tahu nggak?
Kamu salah lihat. Ah.
Salah lihat. Aku nggak salah lihat, Tanti. Coba, coba, coba.
Enggak, kamu salah, udah.
Udah, mendingan kamu pulang.
Keluar, keluar. Saya lagi sibuk.
Udah keluar aja, udah.
Aku yakin aku nggak salah lihat.
Kertas itu isinya tes DNA antara Tanti dan Andre.
Yuk.

Di air asin.

bisa serai sekelip itu

Tenang, aku buktiin kamu.

aku harus naik ojek biar cepat
Ibu tetap tidak percaya sama saya. Oke, saya akan bicara langsung sama anak saya.
Ternyata si brengsek gila itu. Ngapain dia sama si Tanti?
Kamu jangan macem-macem.

Kamu itu siapa?
Saya siapa? Saya ini bapaknya Andre.
Kamu jangan pikir saya nggak tahu akal busuk kamu.
Kamu hanya mau duit kan? Meras saya kan? Itu yang kamu mau.
Ya kan? Duit kan?
Kalaupun saya perlu duit, saya tidak minta sama ibu, kan?
Saya ini seorang bapak. Saya meminta duit sama anak saya, bukan sama ibu.
Pergi dari sini.
Sebelum saya ketemu dengan anak saya.
Kamu pergi dari sini atau saya lapor kamu ke satpam.
Saya panggil polisi supaya kamu digeret dari sini.
Saya tidak akan pergi.
Iya. Oke, kali ini saya mengalah.
Ya. Tapi ingat, ini hanya soal waktu. Saya memegang kunci sebuah rahasia. Ya.
Pergi dari sini.
Pergi.
Busuk.
Maksudnya apa sih?
Tanti kok sampai gitunya ketakutan.
Pasti ada yang gak beres. Oke, gua nggak bisa ketemu sama Andre.
Tapi kan gue bisa ketemu dengan Dewi.
Gue cerita aja langsung sama bininya.
Mau ke mana sih?
Dari tadi mutar, mutar, mutar, mutar.
Nggak ada tujuan.
Makanya punya otak itu.
jangan kaya rambut
Makanya nggak bisa berpikir dengan jelas.
Gak punya tujuan.
Kok Bapak lari-lari?
Saya memang mau cari kamu.
Aduh, saya mau bicara sama kamu.
Bicara tentang apa, Pak?
Loh, Tante ini. Tunggu. Dasar gila. Tunggu.
Ayo Allah. Aduh. Aduh. Ah.
Aku nggak mau nagih uang, aku mau nanya.
Ngapain kamu? Hah? Jatuh?
Cepetan berdiri. Gak apa-apa. Cuman kotor dikit.
Kotor deh semuanya.
Wi, ya Allah, kamu kenapa? Kotor gini sih?
Astagfirullahaladzim. Kenapa, Wi? Kamu gak kenapa-napa kan?
Gak apa-apa, Nek.
Tapi kenapa jadi seperti itu lutut kamu?
Teh, setahu Maya tadi Teteh pergi ke kondangan sama ke sanggar.
Yah, Maya, kamu pakai tanya lagi.